Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno optimistis bisa menyelesaikan masalah pedagang kaki lima.
Melalui program andalannya yakni OKOC atau One Kecamatan One Center Entrepreneurship.
Namun sayangnya, program ini menuai kritik dan dianggap belum mampu menyelesaikan masalah pedagang kaki lima yang ada di ibu kota.
Oh yes. One Kecamatan One Entrepreneurship atau OKOC diyakini Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Sebagai solusi pamungkas mengatasi pedagang kaki lima yang liar yang terus menjamur di Jakarta.
OKOC merupakan salah satu program wirausaha yang meminjamkan modal sebesar 10 juta rupiah.
Kepada calon pengusaha. Program ini menjanjikan pembinaan, pengawasan kepada usaha mikro bagi masyarakat DKI Jakarta.
Berdasarkan Peraturan Gubernur Nomor 10 Tahun 2015, lokasi dagang pedagang harus direkomendasikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Peraturan ini tentu berbanding terbalik antara kesediaan lahan yang terbatas di DKI Jakarta dengan laju pertumbuhan wirausaha yang sangat cepat.
Yang kita lakukan.
Kepada PKL khususnya itu juga mereka pertama mindsetnya dulu.
Mindsetnya adalah mereka harus mengembangkan bisnisnya.
Kenapa? Karena mereka harus menciptakan lapangan kerja, bukan hanya untuk dirinya sendiri, tetapi juga untuk banyak orang.
Tetapi kalau mereka berkembang punya 2 atau 3 atau 4 gerobak, mungkin nggak didorong sendiri.
Artinya mereka harus punya karyawan.
Dan begitu mereka grow dan punya karyawan.
Itulah penciptaan lapangan kerja yang kita kejar sesungguhnya.
Tak hanya itu, program ini mensyaratkan kartu tanda penduduk asal DKI Jakarta.
Sehingga para pedagang kaki lima yang berdomisili di luar Jakarta tidak menjadi bagian dari program ini.
Program yang diyakini Sandiaga Uno mampu melahirkan 200.000 pengusaha dalam 5 tahun ini.
Lebih mengedepankan penyediaan lahan dibandingkan pembinaan kewirausahaan.
Menurut saya sih untuk penanganan OKOC ke PKL harusnya lebih dipertajam, lebih spesifik.
Kalaupun OKOC mau membantu orang-orang PKL tadi ya.
Itu bagaimana misalkan mereka mendapatkan tempat yang layak.
Kebanyakan kan mendekati misalkan perkantoran-perkantoran.
Angka pemberian modal yang wajar dan tidak bombastis.
Perizinan usaha yang juga tidak dipersulit.
Namun lahan usaha masih dicari.
Dan juga KTP DKI Jakarta yang belum tentu dimiliki semua calon pebisnis.
Lantas, apakah program ini cukup realistis?
Noras Pasia, Jakarta.